Dari pemandangan sunrise di Jawa Barat, kita bergeser ke Jawa Timur.
Di kawasan Gunung Bromo, salah satu spot wisata yang patut dikunjungi adalah Bukit Lemah Pasar.
Yang berada di ketinggian 2.680 meter di atas permukaan laut.
Spot wisata ini merupakan satu di antara tempat tertinggi di komplek Pegunungan Tengger.
Untuk mencapai puncak dari Bukit Lemah Pasar, wisatawan harus menaiki kurang lebih 150 anak tangga.
Saat berada di puncak, para wisatawan menanti keluarnya sinar mentari.
Bias cahaya matahari yang seakan melukis warna langit menjadi momen yang dinanti para wisatawan.
Puas menikmati sunrise, wisatawan bisa melanjutkan perjalanan ke lokasi lautan pasir.
Dengan pemandangan Gunung Widodaren yang merupakan lokasi wisata baru di kawasan Gunung Bromo.
Tim Liputan CNN Indonesia.